Masih terkait kasus korupsi, terdakwa dugaan kasus suap dan gratifikasi Gubernur nonaktif Jambi Zumi Zola membantah.
Adanya arahan khusus saat mengangkat Kepala Dinas Pekerjaan Umum Provinsi Jambi.
Zumi Zola mengaku pengangkatan Dodi Irawan sebagai Kepala Dinas PU Jambi
Sudah sesuai dengan aturan tanpa latar belakang kepentingan tertentu.
Hal ini disampaikan Zumi Zola saat sidang terkait kasusnya dengan agenda mendengar.
Keterangan para saksi di Gedung Tipikor Jakarta pada Kamis sore.
Zumi Zola membantah ada arahan khusus darinya kepada Dodi selama Zumi menjabat sebagai gubernur.
Sebelumnya, Dodi Irawan mengaku mendapat arahan dari Asrul, orang kepercayaan Zumi Zola.
Agar bersikap loyal, royal, dan total setelah dilantik.
Dodi merinci maksud arahan tersebut.
Loyal adalah patuh segala perintah gubernur.
Royal adalah memenuhi segala kebutuhan Zumi Zola, baik pribadi dan dinas.
Sementara total adalah Dodi diminta siap bekerja kapan pun dibutuhkan.
Jadi kami duduk.
Tim.
Kemudian saya juga ingin menyampaikan tidak ada perintah itu royal total dan royal.
Loyal, royal, dan total.
Dalam pemilihan beliau ini yang mulia, melalui mekanisme lelang jabatan.
Tentu tidak bisa saya intervensi, kepala daerah tidak bisa intervensi sampai ke tiga besar.
Nah, tiga besar ini saya melibatkan saudara Apip untuk mencari informasi dari tiga ini.
Ada catatan tidak?
Yang kemudian saya mendapati salah satu calon yaitu Adi Farial ada catatan BPK, temuan.
Nah, PU ini kan bukan main-main yang mulia.
Nah, saya tidak mendapati saat itu informasi beliau ini.
Itulah kenapa saya pilih Saudara Dodi.

yang keempat ya bu